Insiden terbakarnya sedan ini terjadi di Jalan Raya Tembelang, Jombang.
Api muncul pertama kali dari kap mesin depan mobil.
Warga sempat berupaya memberikan bantuan dengan menyemprotkan air menggunakan peralatan seadanya.
Namun, api sudah terlanjur membesar, bahkan sempat terjadi ledakan.
Diketahui sedan naas itu berpenumpang 4 orang yang semuanya merupakan pemudik asal Lamongan menuju Kediri.
Seluruh penumpang berhasil menyelamatkan diri sehingga tidak ada korban jiwa maupun luka.
Api akhirnya bisa dipadamkan petugas damkar dalam waktu kurang dari 1 jam.
Akibat insiden tersebut, arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan panjang hingga 1 km.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.